Saudara, selesai viral di media sosial, pasangan suami istri yang menganiaya dan mengurung anak di rumah kontrakan ditetapkan sebagai tersangka.
Tidak hanya mendapatkan tindakan kekerasan, korban yang berusia 8 tahun bahkan belum disekolahkan oleh tersangka.
Pasangan suami istri di Samarinda, Kalimantan Timur, ditetapkan sebagai tersangka lantaran menganiaya dan mengurung anak di rumah kontrakan mereka.
Peristiwa penganiayaan itu terbongkar setelah tetangga mendapati korban yang berusia 8 tahun dikurung di dalam rumah dengan kondisi memprihatinkan.
Korban melambaikan tangan keluar jendela serta ada sejumlah luka di bibir, tangan, dan kakinya.
Dari pengakuan tetangga, korban sering dikurung di dalam rumah dan sesekali diberikan makanan.
Ketua RT sempat bertanya kepada orang tua korban alasan meninggalkan anak seorang diri di rumah.
Keduanya berdalih korban ditinggal untuk menjaga rumah.
Namun alasan ini diragukan warga karena korban sendirian hingga tengah malam dan tubuhnya penuh luka.
Video warga saat menemukan korban kemudian viral.
Polisi pun langsung menjemput korban dan kedua orang tua dijadikan tersangka.
Perlakuan yang di atau kekerasan yang dialami.
Artinya kadang bergantian, kadang bersama-sama.
Ya, dengan alasan anak tersebut nakal.
Kalau diberikan makan, diberikan ya.
Cuman dalam waktu kemarin waktu kita temukan pada saat ditinggal tersebut.
Dari informasi awal pada saat dibuka rumah tersebut tidak ada makanan yang ditinggal.
Di usianya 8 tahun, korban belum disekolahkan oleh kedua pelaku.
Di betis korban ada luka yang cukup parah dan polisi masih menunggu hasil visum.
Kedua tersangka dikenakan Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2004.
Tentang penghapusan kekerasan dalam rumah tangga.
Dan atau Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2000.
Tentang perlindungan anak dengan ancaman hukuman hingga 15 tahun penjara. Rijal Mustafa, Jasmine Jafar, Kompas TV.